Saya pikir yang paling mendasar itu adalah ketika kami masuk di dalam Republik Indonesia.
Maka dengan sendirinya secara nasional itu semua ada aspek-aspek nasionalisme.
Termasuk salah satu itu adalah makanan nasional yang kita kenal dengan beras.
Lama tanah itu bisa 3-4 jam.
Arnold, warga Jayapura mengaku sudah jarang sekali makan olahan sagu.
Pembagian beras jatah ini adalah keran pembuka eliminasi keanekaragaman pangan Papua.
Makanan-makanan daerah lokal itu ketika ada acara-acara.
Acara-acara mungkin ulang tahun atau acara pernikahan.
Nah, itu nanti disertai dengan makanan yang seperti ini.
Makanan resmi. Nah, makanan yang kita secara nasional.
Sejak kecil memang sering makan nasi. Kenapa itu, Pak?
Saya sejak kecil makan nasi.
Karena kita ini mungkin ada kelas-kelas.
Kita pertama mungkin kita tinggal di kota, terus apa namanya, orang tua kita itu pegawai.
Itu mempengaruhi sekali apa tingkat.

Di Jayapura, makanan berbahan sagu sulit didapat.
Dahulu masih ada warung makanan berjualan papeda, makanan hasil olahan sagu.
Kini, nyaris semua berganti seiring zaman dan semakin banyaknya pendatang yang membawa serta tradisi termasuk pola makan mereka.
Makanan Jawa ini bukan hal yang baru buat.
Saya secara pribadi.
Saya cukuplah.
Walaupun tidak terlalu berlebihan, tapi bagi saya cukup buat saya.
Artinya memberikan kepuasan secara tersendiri.
Kasus gizi buruk di Asmat menjadi bukti.
Menurut Charles Toto, aktivis sekaligus chef makanan lokal Papua.
Kasus ini membuka fakta hilangnya kemampuan orang Papua mengolah pohon sagu menjadi makanan mereka.
Baginya, tragedi ini tak terperih sekaligus ironi karena anak-anak Papua kelaparan di pelukan hutan sagu.
Bayangkan itu bisa kelaparan, padahal di samping rumah mereka itu ada tanaman sagu di situ.
Karena itu sebenarnya kita menganggap bahwa yang lokal tadi itu tidak ada berarti.
Itu yang berimbas besar pada kejadian yang luar biasa sampai presiden bisa ke sana karena efeknya itu.
Sebenarnya yang malunya kita karena kita tidak menjaga kedaulatan pangan itu sendiri.
Dari 1,2 juta hektare hutan sagu, baru 35 ribu hektare yang diolah dengan produksi 28 ribu ton per tahun.
Di sisi lain, konsumsi beras di Papua mencapai 132 ribu ton per tahun.
Pemerintah pusat terus memperluas sawah dan mencanangkan Papua sebagai kekuatan lumbung pangan baru.
Kebijakan-kebijakan yang ada semakin menjauhkan orang Papua dengan ibunya, yakni pohon sagu.
Nanti mulai akan dikerjakan adalah 1,2 juta.
Dari angka ini kita harapkan dalam 3 tahun sudah bisa.
Selesai, rampung. Para pemimpin.
itu selalu mencoba untuk memacu masyarakat papua untuk menyamai diri mereka dengan saudara saudara mereka di daerah lain

Coba untuk memacu masyarakat Papua untuk menyamai diri mereka dengan saudara-saudara mereka di daerah lain.
Nah, inilah faktor yang paling besar memicu orang-orang Papua bekerja begitu keras untuk menyamai diri mereka dengan saudara-saudara di daerah lain.
Entah itu dari makanan, dari pakaian, dari rumah.
Orang Papua itu adalah merupakan bagian dari ras Melanesia yang makanan utamanya itu adalah sagu. Itu merupakan identitas kami.
Dari situasi itu, menjaga.
Sagu berarti menjaga harapan menuju kedaulatan pangan Nusantara.
Saya bertemu Charles Toto, pemuda asli Papua yang akrab disapa Cato itu menghabiskan separuh hidupnya keluar masuk hutan Papua untuk mencatat bahan dan pangan lokal dari suku-suku di pedalaman Papua.
Ia terlahir di kota, namun memilih menolak berpaling dari hutan.
Ini kita mau ke mana?
Ini sekarang kita lagi menuju Kampung Abar.
kampung abar ya
Kampung Abari.
Ini salah satu kampung yang paling kecil di Danau Sentani.
Tapi kampung ini sekarang menjadi besar karena dari dasar kampung inilah yang membagi semua alat masak tradisional masyarakat Papua.
Khususnya di Danau Sentani dan Kabupaten Jayapura dan Kota Jayapura.
Jadi mereka mau sentra pembuatan gerabah.
Tapi selain itu tatanan budaya tentang sagu itu paling penting.
Bagi masyarakat Kampung Abar,
Sagu adalah pusat kosmik spiritualitas mereka.
Penghubung kebaikan leluhur dan jaminan hidup di masa depan.
Sagu adalah mitologi sekaligus ideologi hidup mereka.
Kita menghargai jasa dari nenek moyang dan leluhur kami yang bekerja keras menanam sagu ini.
Sudah tinggal sedikit lagi dia sudah kasih keluar Ini sagu duri yang ini jenis. Siang itu, Stefanus, salah satu masyarakat Kampung Abar hendak menebang pohon sagu.
Ia tahu betul usia pohon yang bisa ditebang dan kisaran berat sagunya.
Alam yang mengasah nalurinya.
Ada aturan adat yang tak tertulis yang harus ia taati.
Mulai dari cara memotong sampai memperlakukan sagu.
Stefanus memperkirakan pohon yang ia tebang bisa menghidupi keluarganya selama 2 bulan.
Orang Papua hanya mengambil dari alam sesuai yang dibutuhkan saja.
Tak lebih dari itu.
Inilah saripati sagu yang siap dimasak.
Untuk bisa menjadi papeda, sagu diolah dengan cara yang sudah turun-temurun.
Zaman berubah, tak banyak lagi muda-mudi Papua yang bisa mengolah sagu menjadi papeda.
Ya, karena Bapak tidak bisa kalau tidak makan papeda, apalagi dalam jangka waktu yang lama.
2 minggu itu.
2-3 hari saja itu sudah ingin sekali mau makan papeda.
Sagu memiliki peran penting dalam setiap aspek kehidupan mereka.
Mulai dari mas kawin sampai status sosial di dalam masyarakat.
Ekspresi budaya sagu pun beragam di setiap daerah.
Di Sentani, penokok sagu disebut Famea.
Wadah untuk menampung hasil togokan sagu mereka sebut oloong.
Sedangkan garpu dengan tiga ruas mereka namakan Hiloi.
Wadah papeda dari tembikar mereka sebut sebagai sempe.
Balina. Asal di sini juga.
Kita jumpai di daerah Sentani sebagai pusatnya sagu.
Di seluruh tanah Papua tuh di Sentani itu dikenal dengan 17 jenis sagu.
Dan 16 jenis itu adalah ditanam, sedangkan satu jenis itu tumbuh secara alamiah.
Dan masyarakat Sentani itu adalah masyarakat yang secara kompleks itu memiliki sistem pengetahuan terhadap sagu.
Termasuk melekat pada struktur organisasi politik mereka.
Masyarakat Abar setia mengolah sagu dengan peralatan dari kayu dan gerabah.
Gerabah dan sagu, satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan.
Sempeh misalnya, memiliki tempat istimewa bagi masyarakat Abar.
Mereka pantang menyantap papeda di dalam wadah plastik.
Itu kalau orang bilang kalau di SMP tidak dapat penyakit.
Kalau di plastik itu buatan, nanti dapat penyakit.
Orang tua kasih tahu begitu.
Berapa tahun, 5 tahun, 6 tahun, nanti dapat penyakit dalam.
Orang bilang, kita punya asli saja.
Kamu pakai belanga tanah, ini sempe.
Sagu adalah siklus hidup mereka.
Selalu ada dari kelahiran hingga kematian.
Setiap sagu yang mereka konsumsi menjadi jembatan mereka mengingat leluhur.
Pasalnya, sagu yang mereka konsumsi saat ini adalah hasil tanam nenek moyang mereka.
Setelah menebang, mereka pun menanam kembali agar anak cucu mereka dapat merasakan benih kebaikan yang sama.
Sagu itu penting sekali dan juga dusun-dusun sagu itu perlu dijaga.
Karena sebagian besar dusun-dusun sagu yang di bagian kota karena proses pembangunan yang begitu pesat.
Saat arus penduduk yang begitu padat sehingga dusun-dusun sagu itu karena pembangunan mereka mulai gusur.
Perkembangan zaman membuat pola makan mereka pun berubah.
Hasil togokan sagu terkadang mereka jual untuk membelanjakan beras dan mie instan.
Sagu itu saya ambil dan kepentingan yang paling utama.
Itu untuk saya mau pakai untuk di keluarga, untuk di kehidupan kami, di keluarga.
Yang lainnya saya dijualkan.
Dan saya dijual sistemnya tukar.
Saya pergi jual, ambil uang, dan saya beli beras, gula, sabun, saya bawa untuk saya punya kebutuhan keluarga.
Di Kampung Abar ada beragam pohon sagu.
Dikonsumsi untuk roti.
Biasanya mereka menebang sagu jenis ini di masa paceklik.
Tidak ada yang terbuang dari setiap batang sagu yang ditebang.
Selain sagu yang dimakan, daun mereka gunakan untuk alat penyaring.
Pelepah untuk dinding rumah.
Kulit untuk kayu bakar.
Sagu hadir untuk orang Sentani agar bisa bertahan hidup.
Dari dulu, sekarang, dan di masa datang.
Danau Sentani melengkapi keistimewaan dengan menyediakan berbagai macam jenis ikan yang bisa mereka konsumsi setiap hari.
Yang dilakukan masyarakat Kampung Abar.
Setidaknya menjadi harapan sekaligus mengingatkan kita bahwa masih ada manusia yang berusaha bertahan menjaga ruang hidup mereka.
Sekarang-sekarang ini kita harus jaga sagu itu baik.
Yang sagu sekarang yang kami pakai bukan hasil tanaman kami.
Tapi hasil dari nenek moyang.
dia sudah berusaha mengulang dari rokatan bahwa future itu rebellion su reduh
kemudian dia ini sangat lumayan dan dia akan melalui macam cukup fisik dan mungkin akhirnya ia akan terakhir mereka pada tahun dahulu

Jadi ini merupakan kelas kecil di dalam ruangan yang biasa.
Forum-forum kecil seperti inilah.
Charles Toto menanamkan ideologi hutan bagi orang Papua.
Terutama bagi anak-anak, remaja yang biasa hidup di kota.
Sehingga mereka tidak lepas dari tradisi hutan sebagai ibu bagi mereka.
Kalian juga bisa mulai paham tentang apa yang kita lakukan selama ini.
Jadi memang selama ini aktivitas kalian yang pada dasarnya tidak berhubungan dengan hutan.
Tidak berhubungan dengan alam. Tapi selama ini kalian tinggal juga di lingkungan kalian itu ada alam.
Tapi alam yang berhubungan dengan gedung-gedung.
Kita rencana mau ajak adik-adik ke mana, Kakak?
Ini antar anak-anak ini anggota Papua Jungle Save ini.
Kita hari ini mau masuk ke hutan di dalam sini, hutan yang hutan sagu juga.
Untuk cari makanan-makanan yang ada di hutan. Dari.
Yang tumbuh di tanaman di dekat pinggiran pohon sagu.
Itu yang kita mau olah jadi makanan yang bisa mereka juga bisa belajar bagaimana hidup di hutan.
Karena hutan adalah pasar bagi orang Papua.
Kali ini Cato mengajak beberapa remaja Papua.
Asal kota Jayapura untuk menjelajah hutan sagu.
Cato adalah seorang chef meski tak pernah mengenyam pendidikan formal untuk menjadi chef.
Ilmu gastronomi atau ilmu tentang makanan didapatnya dari interaksi langsung.
Dengan suku-suku di pedalaman Papua.
Jadi setelah tadi proses penebangan sagu, setelah itu tadi dibelah.
Jadi dikupas kulitnya, habis itu mulai ini belajar tentang.
Memangkur sagu ada dua cara, yaitu cara memotong itu masyarakat di wilayah selatan.
Mulai dari Bovendigul sampai daerah Timika itu sama, mereka berdiri baru pangkurnya dari samping.
Tapi kita rata-rata di masyarakat utara semua duduk baru pangku memotong serat.
Kalau mereka mengikuti panjang serat.
Di sini kami coba bikin untuk tempat isi sagu nanti ketika dibawa ke tempat ramas.
Setelah dia sudah bulat begini, jadi ini sebenarnya nih alat tangkap ikan secara tradisional oleh masyarakat Korowai di selatan Papua.
Jadi ini kamboti ini alat untuk ini tangkap ikan.
Jadi alat tangkap ikan ini saya perlu ajarkan untuk anggota Papua Jungle.
Survival. Di hutan itu kita bisa bikin apa saja.
Tali toh. Tali-tali. Mantap ini. Yo, isi ke dalam ini. Ah.
Kan ada.
ini kan sudah
Oke.
Cato juga menggunakan kulit tanaman sagu untuk perkakas dapur.
Jadi memang manfaat sagu itu bukan hanya untuk makan.
Untuk menjadi sumber ekosistem bagi ini tanaman-tanaman lain di sini.
Tapi bisa bermanfaat untuk.
Kebutuhan-kebutuhan rumah tangga, dalam hal ini sebagai alat kukur untuk buat santan kelapa.
Ini ada salah satu tanaman yang kena bakar.
Semakin dalam masuk ke hutan sagu.
Semakin banyak bahan pangan yang kami dapatkan.
Masih Lengkuas.
Lengkuas ya.
Kuah.
Kuning.
Harum.
itu udah berapa
itu udah berapa
itu udah berapa
itu udah berapa
itu udah berapa
Lagi.
itu udah berapa
itu udah berapa
itu udah berapa
Ya.
itu udah berapa
Cato memberikan langsung pengetahuan.
Tentang keberagaman bahan.
Dan pangan lokal kepada anak didiknya.
da wau bakal kade tomar saraika di yape nla placing a vote
Di Yapen atau di Biak itu dong sering bikin teh.
Dan setelah tahun lalu 2018 kakak bawa ke Ubud Festival di Slow Food di Turin.
Waktu presentasi bikin teh dari kebiasaan masyarakat di Serui dengan Yapen.
Waktu presentasi di sana, Mas, ternyata ini manfaatnya bagus untuk ginjal, gula darah.
Jadi selama ini daun sukun kuning ini tong pakai kumpul untuk bakar di sampah untuk makan.
Berjalan bersama Cato di hutan sagu mengingatkan saya pada supermarket.
Semua yang dibutuhkan, alam yang menyediakan.
Hutan sagu menjaga ekosistem sehingga tanaman lain bisa tumbuh subur.
Itulah mengapa orang Papua menyebutnya sebagai pohon kehidupan.
Yang saya terima dari.
Pengalaman-pengalaman cacato.
Ternyata hutan itu tempat untuk kita mencari makan.
Kita tidak perlu untuk datang ke kota untuk mau beli sayur.
Ternyata di hutan kita sudah ada makanan.
Cato mempraktikkan bagaimana cara mengolah.
Semua bahan yang didapat dengan bumbu minimalis.
Jika harus membeli di pasar, semua bahan yang didapat di hutan ini setidaknya seharga Rp150.000. Kita masak sayur.
Dari semuanya, satu yang menarik bagi saya adalah garam hitam.
Jadi ini sebenarnya garam hitam ini.
Kadar asinnya lebih ringan daripada garam laut.
Karena dari pohon, dari jenis tanaman yang khusus.
Jadi ini tidak betul-betul dari air asin.
Bagi Cato, selama ada hutan, orang Papua tak perlu mengeluarkan uang untuk makan.
Hutan adalah ibu orang Papua yang memberi kasih sayang sejati.
Itulah yang membuatnya bertahan dan mempertahankan kedaulatan pangan dengan sepiring sagu yang menemani hari-hari mereka.
Di sisi lain, musnahnya hutan berarti membuka pintu kemiskinan bagi orang Papua.
Miskin secara ekonomi dan miskin pula secara tradisi.
Bagi Cato, itulah kemiskinan yang sebenarnya.
Kita makan nasi ini sudah lama sekali.
Sehingga orang menganggap bahwa nasi sesuatu yang paling mewah.
Jadi akhirnya sagu ini disingkirkan.

sejumlah kesehatan orang papua yang menyebabkan keguguran